Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral memberikan tenggat 6 bulan kepada PT Freeport Indonesia.
Untuk membangun pabrik pengolahan konsentratnya.
Jika tidak juga dilakukan, pemerintah menyatakan tidak akan memperpanjang kontrak Freeport yang akan berakhir
Tenggat 6 bulan bagi Freeport terhitung sejak April hingga Oktober 2017 mendatang.
Sebagai bentuk ketegasan pemerintah.
Agar Freeport mau mengubah kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
Menurut Dirjen Minerba Bambang Gatot Ariono,
Freeport tak kunjung memastikan pembangunan pabrik pemurnian atau smelter.
Dengan dalih tak mempunyai dana sebesar 26 triliun untuk biaya investasi pabrik.
Ada dua lokasi di Kabupaten Gresik yang disiapkan untuk pembangunan smelter.
Yaitu di wilayah PT Petrokimia Gresik dan di Java Integrated Industrial Ports and Estate, JIIPE Manyar.
Sementara PT Smelting, perusahaan yang dioperasikan PT Freeport Indonesia bersama Mitsubishi.
Sudah memesan 100 hektar lahan untuk pemurnian di kawasan GIIPE Manyar Gresik.
Tempat yang paling secara teknis tadi yang disampaikan Pak Dirjen, ya di Gresik.
Menurut Eni, sistem kerjasama pengelolaan tambang.
Dari model kontrak karya ke IUPK, izin usaha pertambangan khusus.
Menjadi alasan Freeport tak kunjung membangun smelter di Indonesia.